Bukan merupakan hasil tindak pidana. Terlebih, hakim menilai regulasi trading dan binary option masih belum jelas. Hal tersebut membuat sejumlah korban kecewa terhadap putusan hakim. Karena uang korban tidak dikembalikan dan justru disita negara, bahkan sebagian besarnya dikembalikan kepada terdakwa saat bebas nanti.
Sementara itu penasihat hukum terdakwa Iqbar Firdaus menyatakan akan mengajukan banding terhadap putusan vonis hakim.
Sementara itu, jaksa penuntut umum akan mengajukan banding agar barang bukti tindak pidana pencucian uang tidak dikembalikan kepada terdakwa.
Melainkan kepada negara dan korban.
Bahwa tim jaksa penuntut umum menuntut 13 tahun, sedangkan majelis hakim tadi memvonis 4 tahun.
Tentunya ini jauh dari harapan jaksa penuntut umum.
JPU sebelumnya menuntut Doni Salmanan untuk membayar ganti rugi restitusi kepada para korban dengan total mencapai 17 miliar rupiah.
Namun dengan vonis tersebut, Doni terbebas dari kewajiban membayar ganti rugi.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.